Ada yang unik dari Jawa Timur, di mana warga Banyuwangi, Jawa Timur punya kebiasaan membaca Al-Quran berukuran 2 kali 1,5 meter.
Al-Quran besar ini hanya dibaca pada bulan Ramadan.
Masjid Besar Baitur Rahman Banyuwangi, Jawa Timur menyimpan Al-Quran berukuran 2 kali 1,5 meter.
Tidak hanya ukurannya, model penulisan Al-Quran ini juga berbeda dengan Al-Quran lainnya.
Al-Quran sengaja ditulis dengan mengakhiri setiap ayat di pojok halaman.
Sehingga Al-Quran ini juga akrab disebut Al-Quran Ayat Pojok.
Al-Quran ayat pojok seperti ini sering dijumpai di sejumlah negara Arab dan lebih dikenal sebagai Mushaf Utsmani.
Namun, karena dibuat di Indonesia, penulis Al-Quran harus mengkolaborasikan sejumlah huruf dan tanda baca agar nyaman dan bisa dibaca oleh siapa pun.
Karena bentuknya besar, Al-Quran ini.
Harus diberi wadah tersendiri yang terbuat dari kayu jati berukir.
Kini, Al-Quran raksasa ini menjadi bacaan jamaah Masjid Agung Baitur Rahman Banyuwangi setiap malam Ramadan.
Saat tadarus, butuh tiga orang dewasa untuk membantu membuka lembar demi lembar Al-Quran.
Perbedaan membaca Al-Quran kecil dan Al-Quran besar ini sebenarnya hampir sama.
Karena kan tulisannya, aturannya kan sama tulisannya.
Tapi kalau yang besar ini ya lebih asik.
Lebih ada rasa senang karena kan lain dari yang lain.
Kalau yang kecil kan sudah terbiasa setiap hari kita tahu kita membaca dengan Al-Quran kecil.
Tapi yang besar ini lebih asik, lebih indah karena juga kita juga tidak hanya sendirian, melibatkan orang lain.
Ada dua orang yang perlu membuka dan sebagainya.
Kalau kita sendirian kan nggak bisa.
Sehingga ini lebih senang, lebih asik.
Kalau tulisannya ya sama.
Bahkan ini lebih mudah karena lebih besar.
Kalau mata mungkin sudah agak rabun pun.
Karena ini tulisan lebih besar akan lebih mudah.
Karena ukurannya fantastis, Al-Quran ini mampu menarik perhatian warga Banyuwangi.
Jadi Al-Quran ini sudah sejak tahun
Kita baca setahun sekali itu minimal.
Jadi setiap bulan Ramadan ini kita baca. Ukurannya berapa ini, Pak? Jadi.
Ukuran Al-Quran ini 2,5 sampai.
2,1 sampai 1,5.
Kalau tahun-tahun kemarin itu kan kelihatannya yang sekarang kan agak besar.
Itu kan hubungannya dengan apa namanya kotaknya. Itu.
Tahun kemarin sudah kita servis.
Jadi bentuknya seperti almari.
Jadi dua kali lipat besarnya almari.
Supaya memudahkan para yang membaca.
Al-Quran ini karya Abdul Karim, warga Genteng Wetan, Banyuwangi.
Sengaja dibuat dengan ukuran berbeda.
Agar menjadi sesuatu yang menarik untuk dibaca dan dipelajari.